Subur, Kang. Subur dihabisi wanita jadi-jadian.
Subur dibunuh wanita penghisap darah. Subur, Kang, Subur.
Ah, yang benar.
Kamu lagi mabuk ya? Pasti kebanyakan minum tuak.
Ndak, aku ndak mabok. Berani busung.
Kalau kalian nggak percaya, ayo kita ke kebun belakang, kebunnya Bang Maskur.
Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Subur telah meninggal.
Ayo kita tangkap wanita jadi-jadian itu.
Sebelum ada korban lagi. Bagaimana?
Hei, nenek tua, siapa kamu?
Tidak perlu tahu siapa aku.
Yang perlu kalian tahu.
Hari menjelang pagi.
Ini rumah Nyai.
Kalian akan hidup seperti manusia biasa.
Tidak lagi takut pada matahari.
Inilah janjiku kepada kalian.
Hari kebangkitan kalian akan tiba.
Aku pastikan itu.
dengan tuha dukungan kalian
Aku
Bapak masih ada di kamarnya.
Biar Farida panggilkan ya, Bude.
Kamu ini lelet sekali.
Sabar, sabar, Mbak Yu.
Memangnya kamu ini tidak tahu?
Kita harus menyambut kedatangan Den Mardian dari Holland.
Kalau sampai kita terlambat malu loh.
Iya, kita berangkat sekarang ya, Dok.
Memangnya Farida harus ikut ya, Bude?
Farida kan nggak terlalu kenal sama Mardian.
Kamu jangan ngelawan kata-kata Bude.
Kalau Bude bilang berangkat.
Ya berangkat, gak usah ngelawan Bude kali ini ya.
Udah, ayo kita berangkat. Kita sudah terlambat.
Belajar dari Padepokan, apa rencanamu, Bara?
Tapi yang jelas.
Aku ingin mengabdikan hidupku kepada kepentingan orang banyak.
Seperti pesan guru kepada kita.
Kalau kamu sendiri apa?
Aku ingin mengikuti ujian yang diadakan di Istana Mataram.
Aku ingin mengabdikan diriku di sana.
Kalau kamu, Sir?
Kalau aku sih pengen rabi, Ji.
Kepingin cepat-cepat menikah.
Memangnya sudah punya calon?
Ya belum toh, makanya aku sedang mencari.

Kalian sudah sampai toh?
Mardian belum sampai.
Kamu Farida, kan?
Tambah cantik dan ayu.
Punya Putri Ayu.
Farida mirip sekali dengan biungnya.
Kalau boleh tahu.
Ah, sebentar lagi juga sampai.
Sudah dijemput oleh Diran.
Ya udah, ayo sekarang kita masuk dulu.
Maaf Den, roda bendinya ada yang patah.
Masa bendi rusak kamu bawa?
Maaf Den, tadi saya udah periksa.
Roda bendinya baik-baik saja, Den.
Baru sampai di sini.